Setahun pandemi COVID-19 di Indonesia ditandai dengan masuknya varian baru virus COVID-19 yang diberi kode B.1.
Varian ini pertama kali diumumkan oleh Inggris kepada WHO pada tanggal 14 Desember 2020.
Hasil penelitian lebih lanjut menunjukkan bahwa varian ini pertama kali ditemukan di wilayah Kent di Inggris Tenggara sejak September 2020.
Virus SARS-CoV-2 dapat bermutasi akibat semacam salah ketik materi genetik dalam proses replikasi virus.
Penelitian menunjukkan laju kesalahan pada virus corona mencapai 2 huruf per 30.000 huruf genetik.
Kesalahan penulisan materi genetik pada virus ini bisa terjadi karena tiga hal.
Pertama, masih masifnya penyebaran virus di masyarakat.
Penyebaran virus di populasi dengan kelainan imun.
Serta terapi plasma konvalens pada pasien dengan imunokompromi.
Lalu, apa bedanya varian B.1.1.7 dengan varian lain?
Varian B117 memiliki 17 hingga 23 mutasi.
Hal ini akan berpengaruh terhadap daya ikat virus yang lebih kuat terhadap sel manusia.
Sehingga meningkatkan penyebaran sebesar 35 hingga 70%.
Dan meningkatkan laju reinfeksi sebesar 10 hingga 30.
13%.
Data WHO menyebut bahwa varian ini sudah ada di 31 negara.
Sejak Desember 2020.
Dan pada Februari 2021 lalu telah menyebar di 101 negara.
Tambahannya pada Maret 2021 ini sudah ada di Indonesia.
Selain itu, varian baru ini dinilai mampu menghindari ikatan dari beberapa antibodi monoklonal.
Serta menyebabkan salah diagnosa.
Pada beberapa jenis tes.
Namun, kabar baiknya adalah varian B.1.1.7 dianggap belum berpengaruh terhadap efektivitas beberapa jenis vaksin.
Lalu bagaimana dengan vaksin Sinovac?
Ketua Tim Uji Klinis Vaksin Sinovac di Indonesia, Kusnandi Rusmil,
Menyatakan Indonesia dan negara lain yang menggunakan Sinovac.

Namun, secara umum, vaksin masih bisa menangkal varian baru ini.
Virus SARS-CoV-2 menginfeksi manusia melalui protein spike yang berikatan dengan reseptor angiotensin converting enzyme 2 atau ACE2 pada sel manusia.
Sehingga masuk dan mereplikasi diri.
Vaksinasi akan menciptakan antibodi yang akan menempel pada spike protein virus.
Sehingga menghalangi virus masuk ke dalam sel dan mereplikasi diri dalam jumlah yang banyak.
Varian baru memang memungkinkan hilangnya ikatan dengan beberapa jenis antibodi.
Namun, antibodi yang masih eksis akan tetap mampu menangkal protein spike virus berikatan dengan reseptor ACE2.
Selain vaksinasi, yang dapat dilakukan untuk menghindari varian baru ini adalah dengan menggunakan masker dua lapis.
Lapis pertama adalah masker sekali pakai.
Dan lapis kedua adalah masker kain yang bisa dicuci.
Selain itu, jangan lupa tetap rajin mencuci tangan.
Menjaga jarak dengan menjauhi kerumunan, dan mengurangi mobilitas.
Pemerintah juga harus meningkatkan jumlah tes.
Dan rajin mengumpulkan hasil pengurutan keseluruhan genom atau whole genome sequencing.
Untuk mendeteksi varian baru COVID-19 di Indonesia.
Angga Putra, Hadi Ahdiana, Jakarta.